Dilabeli sebagai kota dengan udara terburuk di dunia berdasarkan Indeks Kualitas Udara atau AQI. Presiden Joko Widodo tidak main-main dalam menyoroti buruknya kualitas udara di Jabodetabek ini. Dalam rapat terbatas pada Senin siang yang dihadiri sejumlah menteri terkait dan pemimpin daerah, Presiden Jokowi mengungkapkan penyebab memburuknya kualitas udara di Jabodetabek.
Yang pertama adalah terjadinya kemarau panjang selama 3 bulan terakhir yang menyebabkan konsentrasi polutan tinggi.
Kedua adalah pembuangan emisi dari transportasi.
Dan yang ketiga adalah aktivitas industri di Jabodetabek, terutama yang menggunakan batu bara di sektor industri manufaktur.
Terkait aktivitas industri, Presiden Jokowi meminta kementerian terkait segera melakukan pengawasan sektor industri dan pembangkit listrik di kawasan Jabodetabek.
Dalam jangka panjang untuk perlu memperkuat aksi mitigasi dan adaptasi perubahan iklim.
Harus dilakukan pengawasan kepada sektor industri dan pembangkit listrik, terutama di sekitar Jabodetabek.
Dan yang terakhir, mengedukasi publik yang seluas-luasnya.
Sementara itu, Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan Siti Nurbaya Bakar mengungkap.
Penyebab utama polusi di Jabodetabek adalah kendaraan bermotor.
Siti Nurbaya menyebut per 2022 ada 24,5 juta kendaraan bermotor.
Penyebab utama pencemaran kualitas udaranya adalah kendaraan.
Karena dalam catatan kita per 2022 itu ada 24,5 juta kendaraan bermotor.
Dan 19,2 juta lebih itu sepeda motor.
Untuk menekan polusi, pemerintah akan gencar melakukan uji emisi kendaraan Jabodetabek secara berkala.
Pemerintah juga akan mempertimbangkan pemberlakuan 4 in 1, kewajiban satu kendaraan berisi 4 orang menuju Jakarta.